Bukit Pentulu Indah Kebumen, Jawa Tengah menawarkan panorama alam yang sangat menakjubkan.
Rimbunan pohon pinus berpadu dengan bebatuan memikat wisatawan lokal dan mancanegara.
Bukit Pentulu Indah terletak di Duku Dakah, Desa Karangsambung, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Karangsambung telah ditetapkan sebagai kawasan cagar alam nasional oleh Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia.
Bukit Pentulu Indah berada tepat di sebelah utara sekitar 3 km dari kawasan Karangsambung.
Dari kota Kebumen, Bukit Pentulu Indah berjarak sekitar 24 km.
Di sepanjang jalan kita bisa menikmati pemandangan pepohonan hijau dan bebatuan yang besar.
2 km menuju Bukit Pentulu Indah, akses jalan mulai menanjak.
Pengguna motor atau kendaraan roda 4 harus ekstra hati-hati karena di kanan dan kiri jalan terdapat jurang.
Setibanya di Bukit Pentulu Indah,
Sejauh mata memandang, pohon pinus menari-nari diiringi suara angin yang khas.
Lokasi parkir motor dan kendaraan roda 4 sudah tersedia di pintu masuk.
Pengunjung hanya dibebani biaya parkir saja untuk dapat menikmati keindahan Bukit Bentulu Indah.
Istilahnya suka alam sih ya, jadi menikmatilah.
Apalagi liburan, lihat situasi di bukit kayak gitu lah, apalagi di Bukit Bayi ini.
Ya, untuk saat ini sih mungkin sunrise.
Gitu, Mas.
Pengunjung juga bisa naik menggunakan tangga menuju rumah pohon.
Pesona Bukit Bentulu Indah semakin terasa indah jika dilihat dari tempat ini.
Pengembangan di wisata di Karangsambung kita itu sebenarnya mengutamakan konsep desa wisata.
Berkembangnya tempat wisata ini bisa menjadi tumbuh berkembangnya perekonomian di Karangsambung.
Artinya bisa menjadi sumber perekonomian baru.
Di malam hari, banyak aktivitas yang dilakukan.
Dilakukan oleh beberapa komunitas pemuda, anak sekolah.
Mereka mendirikan tenda untuk menyambut terbitnya sang mentari, tanda datangnya hari yang baru.
Heri Sugiarto, Kebumen.